Dari masalah korupsi kita beralih ke politik jelang Pilpres 2019.
Hasil survei dua lembaga mencatat,
Elektabilitas Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto semakin loyo.
Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon menyebut.
Gerindra tetap akan menyusun strategi menjelang pemilihan presiden 2019.
Tak sampai 2 tahun lagi, Indonesia akan punya hajat besar.
Pemilihan presiden akan digelar pada 2019 mendatang.
Sejumlah lembaga survei melakukan survei terkait elektabilitas tokoh-tokoh.
Yang diprediksi akan maju ke bursa Pilpres 2019.
Nama Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto dan Presiden Joko Widodo.
Masuk dalam survei tersebut.
Berdasarkan hasil survei yang dilakukan Median pada 14 hingga 22 September 2017.
Prabowo Subianto mendapat angka 23,2%.
Prabowo berada di bawah Joko Widodo yang meraup perolehan 36,2%.
Survei yang dilakukan Median ini diambil dari sampel 1.000 responden.
Di seluruh provinsi di Indonesia dengan metode multi-stage random sampling.
Sedangkan survei elektabilitas yang dilakukan oleh Saiful Mujani Research and Consulting.
Atau SMRC menunjukkan Prabowo Subianto berada di posisi kedua dengan 12% suara.
Lagi-lagi dalam survei ini Prabowo berada di bawah Joko Widodo.
yang mendapat 38,9%.
Sementara di survei dengan metode semi terbuka SMRC.
Jokowi kembali unggul dari Prabowo Subianto dengan perolehan 45,6%.
Prabowo hanya mendapat 18,7%.
Menanggapi hasil survei ini, Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon menilai.
Sebagai petahana, seharusnya elektabilitas Jokowi di atas 50%.
Fadli juga yakin.
Prabowo Subianto akan bisa mengungguli Jokowi pada Pilpres 2024.
Jadi menurut saya ya survei itu hanya sekedar indikator saja.
Tidak menjadi kenyataan gitu, tetapi satu indikator.
Nah, saya kira tidak perlu ada yang diributkan dari survei itu.
Kalau kami, ya saya dalam hal ini sebagai Gerindra gitu, tentu akan mendukung Pak Prabowo.
Dan saya melihat dalam keadaan Pak Prabowo relatif.
Tidak banyak berkeliling, berkampanye, dan memang belum ada itu.
Itu angkanya masih masuk di dalam dua besar.
Artinya kan harapan orang terhadap beliau juga masih tinggi.
Sementara itu, Sekjen DPP Partai Nasional Demokrat menyebut
Nasdem semakin yakin untuk mencalonkan Jokowi di periode kedua.
Saat ini, Presiden masih fokus bersama Kabinet Kerja untuk menjalankan pemerintahan.
Dan belum secara khusus.
Membicarakan Pilpres 2024.
Kalau terkait dengan elektabilitas presiden yang terus membaik dari waktu ke waktu.
Ya, ini sebenarnya memberikan gambaran bahwa saat sekarang ya rakyat itu sudah mengerti arah kebijakan presiden.
Dan arah kebijakan presiden itu didukung oleh rakyatnya, rakyat mempercayainya.
Kebijakan dan pelaksanaan pemerintahan presiden saat ini, ya.
Itu hasilnya itu sudah dirasakan, mulai dirasakan oleh rakyat.
Baik itu kebijakan ekonomi, kebijakan politik, kebijakan di sektor hukum.
Kamtibmas, pertahanan keamanan, dan politik luar negeri.
Itu semakin dirasakan oleh rakyat.
Sebelumnya, Partai Golkar sudah menyatakan keputusan finalnya.
Untuk mendukung Joko Widodo maju ke bursa pemilihan presiden.